Lambas Simanungkalit, salah satu awak Henry yang tertembak saat kapalnya disergap Abu Sayyaf.
Akhirnya pulang ke rumahnya di Banjarmasin kemarin.
Lambas kembali berselang sehari setelah empat rekannya dibebaskan Abu Sayyaf.
Lamba Simanungkalit tiba di rumahnya di Kompleks Purnamasari, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Setelah menempuh perjalanan dari Malaysia, Jakarta, dan Banjarmasin.
Begitu sampai di rumah, Lambas disambut ritual Batak Boras Sipir Nitondi.
Atau menabur beras ke seluruh tubuh.
Ritual ini untuk mengembalikan semangat Lambas yang selamat dari musibah.
Lambas tertembak di ketiak kiri saat kapal tunda Henry yang ia awaki disergap Abu Sayyaf pada 15 April silam.
Dalam kejadian tersebut, empat rekannya disandra sedang Lambas lolos.
Ia sempat kritis dan dirawat di rumah sakit di Sabah, Malaysia.
Saat ini ia belum pulih sepenuhnya sehingga harus menjalani rawat jalan di Banjarmasin.